Gempa dengan magnitudo 5,6 yang mengguncang Solok Selatan, Sumatera Barat Kamis pagi.
Mengakibatkan 49 orang terluka dan 101 unit rumah di dua kecamatan rusak.
Sementara warga masih memilih bertahan di tenda pengungsian, khawatir terjadi gempa susulan.
Gempa bumi dengan magnitudo 5,6 yang mengguncang Solok Selatan, Sumatera Barat, Kamis pagi.
Mengakibatkan ratusan rumah warga hancur.
Sedikitnya terdapat 101 unit rumah di dua kecamatan, yakni Kecamatan Sangir Balai Janggo
Dan Kecamatan Sangir Batanghari mengalami rusak ringan hingga rusak sedang.
Data BPBD Kabupaten Solok Selatan mencatat sebanyak 49 orang terluka.
Akibat terkena reruntuhan bangunan saat berusaha menyelamatkan diri keluar rumah.
Para korban dirawat di puskesmas setempat dan Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Solok Selatan.
Sementara sekarang masih dalam identifikasi karena seluruh relawan dan tenaga-tenaga yang ke lapangan dan cadangan masih mendata.
Jadi setelah ini kita kan akan merencanakan langsung di Pak Wabup di posko. Supaya.
Nanti kejelasan daripada.
Itu kita bicara sekarang ini, apakah nanti kita bisa melakukan.
maka nanti kita bisa menelanjakan sumber daya
Untuk membantu korban-korban.
Pemerintah Kabupaten Solok Selatan masih mendata jumlah korban dan bangunan yang rusak.
Serta mengerahkan tim relawan untuk menangani korban gempa.
Selain itu, Pemda juga akan melakukan tanggap darurat bencana untuk beberapa hari ke depan.
Kita harus segera untuk membuat dapur umum.
Nah, bagaimanapun juga masyarakat kan belum bisa untuk memfungsikan.
Memasak dan sebagainya.
Dan kita dengan apa tanggap darurat. Untuk.
Sementara itu, korban masih memilih bertahan di tenda pengungsian, khawatir terjadi gempa susulan.
Hingga saat ini, belum ada laporan korban meninggal dunia akibat gempa yang berpusat di Kabupaten Solok Selatan tersebut.
Randy Pangeran, Padang, Sumatera Barat.
Kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Di wilayah Pasaman, Sumatera Barat.
John, bagaimana kondisi warga yang saat ini berada di pengungsian?
Saya mau merevisi menjelaskan dulu bahwa saya bukan berada di posisi Kabupaten Pasaman.
Tapi saya berada di Kabupaten Solok Selatan.
Oke, di lokasi gempa begitu ya?
Iya, di lokasi gempa.
Ini posisinya sekitar 5 sampai 6 jam perjalanan dari Kota Padang, Eva.
Jadi sore ini saya mendapat informasi kalau tadi sampai siang itu jumlah rumah yang rusak itu baru tercatat sekitar 101 rumah.
Sore ini saya mendapat laporan bahwa sudah ada sekitar 343 unit rumah yang rusak.
Sementara 51 warga mengalami luka dan terpaksa harus mendapat perawatan medis di
Puskesmas-puskesmas terdekat, Eva.
Tapi ada beberapa yang kemudian sudah dipulangkan kembali karena kondisinya yang tidak terlalu parah.
Tapi ada dua tadi dapat laporan yang kondisinya sangat sangat mengkhawatirkan sehingga harus dirujuk ke pusat ibu kota Kabupaten Solok Selatan ini di Muara Labuh.
Baik, kalau kemudian tadi disebutkan korban gempa saat ini masih belum berani ke rumahnya masing-masing.
Masih berada di tenda pengungsian.
Karena khawatir adanya gempa susulan. Bagaimana kondisi terkini saat ini?
Apakah warga masih berada di tenda pengungsian ataukah sudah mulai berani kembali ke rumahnya?
BPBD setempat sudah mendirikan beberapa posko pengungsian.
Jadi warga yang rumahnya rusak dan warga-warga yang tinggal di sekitar lokasi gempa.
Sekarang dipindahkan ke tempat pengungsian, Eva.
Mereka tidak, sementara ini tidak ada yang berani masuk beraktivitas seperti biasa.
Karena pertama kondisi rumahnya yang sudah tidak bisa ditinggali.
Dan kemudian mereka juga masih mengkhawatirkan akan terjadi gempa susulan.
Karena apa? Sepanjang hari Kamis ini sudah sejak Kamis dini hari sebenarnya ada gempa yang terjadi di daerah ini.
Sampai tadi ada gempa pagi hari yang
Kekuatan di atas 5,5.

Baik, kalau sampai saat ini apakah Anda masih merasakan adanya gempa susulan?
Sekarang saya tidak sampai jam ini tidak ada gempa yang dirasakan begitu.
Artinya gempa yang dirasakan itu biasanya berkekuatan di atas 4,5 atau sampai 5 skala Richter.
Namun tadi BMKG sempat mencatat ada beberapa gempa-gempa susulan.
Tapi dengan intensitas di bawah 4 skala Richter, Eva.
Baik, John, terakhir, kalau kemudian tadi Anda katakan tenda pengungsian sudah dibangun.
Bagaimana kondisi di tenda pengungsian tersebut?
Apa saja bantuan yang dibutuhkan warga korban gempa yang mungkin masih bisa disalurkan dari pihak-pihak yang ingin memberikan bantuan?
Jadi ini BPBD sudah mengirim bantuan darurat.
Bantuan darurat seperti yang aturan main yang ada di BNPB, BPBD.
Bantuan darurat ke tenda, lalu sarana-sarana pengobatan dari Dinas Kesehatan juga sudah sampai di lokasi.
Nah, warga yang masyarakat umum yang ingin menyalurkan bantuan, sebaiknya ini dalam bentuk.
Selimut dan segala macam kebutuhan-kebutuhan darurat yang dibutuhkan oleh para pengungsi.
Karena kondisi di Solok Selatan ini cukup dingin begitu.
Baiklah, John Nedi Kambang, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari Solok Selatan, Sumatera Barat. Terima kasih.